Untuk persiapan pernikahan kita.
Kamu cantik banget waktu itu. Mama udah.
Kehilangan Keisha sama papa. Tapi ngeliat.
Bahagia lihat kalian semua. Udah, Ma, jangan nangis, Ma. Ada mama di sini.
Rena juga seneng kok.
Dan apalagi Rena itu memang.
Anak yang sangat tulus dan sangat baik sekali.
Siapa pun yang deket sama dia.
Pasti langsung jatuh cinta.
Aduh, Mama bahagia banget hari ini. Oh iya, Andin.
Mama boleh nginep di sini.
Boleh kalau mama mau.
Tapi nanti mama telepon Nino dulu ya.
Boleh, silakan Ma.
Tadi nggak ke mana-mana kan?
Iya kan, Pak?
Kok capek banget?
Papa sebetulnya mau sekali cerita ke mama.
Papa capek banget.
Kamu gak apa-apa kan?
Apa ada yang sakit?
Kamu ngerasa jantung kamu?
Jantung gak apa-apa kok.
Aku jadi khawatir loh ngeliat kamu kayak gini.
Mama boleh gak sih?
Nginep di rumah Andin.
Soalnya tadi mama kesepian di rumah.
Jadi akhirnya mama ke rumah Andin.
Mau ketemu sama Rena.
Aku tadi mikirnya mama itu lagi di rumah.
Lagi di kamar.
Tapi kalau mama di rumahnya Andin.
Mama ngapain di rumah Mbak Andin?
ya udah gak apa apa mah
Kalau mama mau nginep di sana.
Besok aku jemputnya jam berapa ya.
Ah, no, kamu gak usah jemput ke sini ya.
Biar nanti mama pulangnya naik taksi aja.
Soalnya mama nggak mau kalau sampai ada keributan di sini.
Kamu ngerti kan, Noh?
Yaudah, yaudah, gak apa-apa.
Aku tutup ya, Ma.
Nino boleh boleh katanya.
Mama ngapain di rumah Mbak Andin?
Ya kamu tahulah.
Sejak sepeninggal papa sama Keisha.
Mama kan gak ada siapa-siapa.
Selama ini kan mama.
Kalau aku nggak di rumah, aku kerja.
Mama sama papa itu ngurusin Keisha.
Tiap harinya mereka bermain dengan Keisha.
Sekarang nggak ada Keisha.
Dengan ketemu Rena bisa ngobatin itu semua.
Wajar dong Elsa.
Mama juga butuh itu.
Butuh untuk ngobatin semua kesedihannya mama.
Mama ketemu dengan Rena dan keluarganya Andin.
Biar ada keramaian sedikit di hati mama.
Aku mau jemput mama.
Ngapain mama bilang mama gak mau dijemput?
Aku mau jemput mama.
Bu Catherine.
Mungkin ada di sebelah sana.
Itu Ibu Catherine kan?
Apa jangan-jangan pria yang sedang menunggu itu calon suaminya?
Saya balik lagi ke sini.
Oh ya, saya bacain Quran lagi ya buat kamu.
noto selesai berhenti ng tick jaan dan jangan travailah
kalau kamu bahkan nanti kalau berbicara tentang itu
harus ikut perbaikan
terima kasih benchmarknya kamu rose
sepertinya kamu gak bisa tau
internet ga adaiable
Saya jadi ingat.
Waktu kamu tes make up.
Untuk persiapan pernikahan kita.
Kamu cantik banget waktu itu.

Kenapa nggak pakai makeup artis aja?
Ya nggak apa-apa, aku pengennya tuh nanti make upnya sesuai yang aku mau.
Jadi nggak usah ribet-ribet kan ngasih tahu makeup artist harus begini begitu.
Ya iya sih, tapi kan nanti kita yang jadi penggantinya.
Nanti kamu repot lagi harus makeup sendiri di sana.
Gak juga sih, sebenarnya gampang.
Tapi nggak tahu sih, nanti kamu lihat deh kalau misalnya emang kurang bagus.
Baru kita cari makeup artist. Tapi kalau bagus, aku makeup sendiri.
Dan cara kamu buat memilih makeup sendiri.
Di saat banyak calon pengantin yang menginginkan makeup artis terbaik untuk pernikahannya.